Nah, katanya kita mau berangkat bareng ke sekolah.
Serius apa Davin sengaja jemput Rara biar bisa berangkat sekolah bareng?
Yaudah berangkat sekarang.
Coba aja tiap hari kita berangkat sekolah bareng kayak gini.
Tapi Ra, walaupun gak setiap hari kita bisa kayak gini.
Opa tetap bahagia kok.
Aigo, Rara harusnya gak inget-inget masa lalu.
Kalau emang itu mau lo.
Gue juga capek ya, Rel, sama lo.
Harusnya lo tuh percaya sama gue.
Tapi ternyata lo segampang ini mainin perasaan gue.
Gue juga capek sama sikap lo yang gak bisa dewasa kayak gini.
Dan gak bisa diajak komunikasi, Rel.
Untuk peserta yang selanjutnya.
Siapa, Bu, dia?
Yeay.

Ayo, Ra, nggak usah didengerin lah.
Eh, kamu orang itu semua tenang saja.
Beta punya kawan Davin itu toh.
Dia sudah move on.
Eh, Rara duluan yang move on.
Iya tuh dengerin.
Dengerin.
Davin Rara sudah paham ya.
Aigo, berarti Rara harus lawan Opa Davin dong.
Davine, ale jangan sampai CLBK sama nona itu eh.
Kasian.
Eh, lu pada jangan ngomong yang aneh-aneh dah.
Kan gue udah pernah bilang sama kalian.
Kalau gue udah gak peduli soal cinta-cintaan.
Yang paling penting sekarang itu pertemanan.
Jangan bilang Pak Jaya.
Jaya, Jaya, Pak Jaya di sini.
Bapak ya.
Tolong itu tenang tuh, tenang itu semua itu.
Davin konsentrasi Rara ya.
Saya hitung sampai hitungan ketiga, kita start, oke?
Tuangala, Davin.
Jangan sampai ale baper eh.
lepas maaf pak
Aku
Aku
Ih, nyebelin banget sih.
Apa lo terpaksa buat terima gue?
Kayaknya hubungan kayak gini emang gak seharusnya kita terusin, Pak.
Kenapa sih gue harus nangisin Farel?
Dia tuh jahat banget tau gak sih sama gue.
Katanya dia mau sabar nunggu gue sampai gue bisa sepenuhnya cinta sama dia.
Tapi dia sekarang malah ninggalin gue.
Dia malah gak percaya sama gue.
Gue udah berusaha banget.
Harusnya dari awal tuh gue gak terima Farel.
Tadi cuma kelilipan kena tanah kan?
Yaudah, gue duluan ya.
Opa Davin kok pagi-pagi ada di sini sih?
Ya kan mau jemput Rara.
Katanya kita mau berangkat bareng ke sekolah.
Serius Opa Davin sengaja jemput Rara biar bisa berangkat sekolah bareng?
Deh.
Yaudah berangkat sekarang.
Coba aja tiap hari kita berangkat sekolah bareng kayak gini.

pasti seru amin

apa tetap bahagia kok
Rara harusnya gak inget-inget masa lalu.